Bahasa politik menunjukkan konflik. Nah, tadinya kita makin pelik aja kita ini. Tapi yang benar adalah bahasa.
Komunikasi dunia politik ini memang penuh tipu daya. Kalau seseorang bilang, kami butuh pemimpin yang santun. Artinya ke orang lain adalah, lu nggak ada sopan-sopannya.
Kalau ada yang bilang gubernur itu.
Abdi masyarakat, pelayan masyarakat.
Bukan tipe pemimpin.
Artinya bisa gubernur.
Nggak usah seagama, nggak apa-apa.
Kan dia bukan pemimpin.
Bahasa politik itu penuh rumusan jawaban.
Tapi masalahnya adalah.
Tidak ada pertanyaan.
Siapa yang nyalonin kamu itu?
Emang nggak boleh ada calon lain?
Atau misal yang lain ini bahasa politik juga.
Saya maju sebagai calon independen.
Pakai KTP bekas pakai.
Selalu ada gestur.
Yang memang penting.
Tapi belum tentu maju.
Masih dianggap sakral.
Dan inilah yang bagus.
Inilah warisan leluhur.
Dan bahasa politik adalah sederhana.
Karenanya harus juga mudah diterima.
Yaitu rasa percaya.
Bahwa Pak Gubernur.
Tidak akan melacurkan jabatannya.
Melainkan dan hanya.
Menyatu dengan warga.
Politik itu sederhana.
Besok hidup menjadi lebih baik.
Bicara kontestasi Pilkada DKI Jakarta yang sejauh ini.
Memang mendapat perhatian luas dari publik.
Memang tidak hanya melulu soal manuver.
Kemudian konstelasi politik, koalisi.
Dan juga atribut atribut politik artifisial lainnya.
Tapi memang ada banyak sekali drama politik yang berisikan.
Lomba lombaan atau perang pernyataan.
Kemudian pertemuan antara para elit.
Dan juga gaya gaya yang menyiratkan.
Banyak sekali pesan pesan tertentu seperti yang tadi diungkapkan.
Dalam monolognya Mas Arswendo beberapa waktu yang lalu.
Malam hari ini kami akan mengajak Anda untuk melihat.
Kontestasi Pilkada DKI Jakarta dari sudut pandang yang lain.
Memainkan peran di Pilkada DKI Jakarta kali ini.
Malam hari ini kami akan membahasnya bersama Profesor Karim Suryadi.
Dari Universitas Pendidikan Indonesia.
Kemudian ada Bapak Taufik Bahaudin.
Kemudian ada Mas Arswendo.
Selamat malam Bapak-bapak, selamat datang di CNN Indonesia.
Saya akan ke Prof Karim dulu.
Prof Karim ini kalau kita.
Lagi menunggu-nunggu nih komentarnya.
Tadi kita sudah mendengarkan sama-sama monolog dari Mas Arswendo kan.
Jadi memang politik itu banyak menyiratkan pesan-pesan tertentu.
Kalau kita bicaranya A.
Sebenarnya maksudnya C atau D gitu kan.
Nah, kalau kita lihat Pilkada DKI Jakarta ini.
Tidak hanya kita isi oleh bagaimana manuver politik.
Koalisi, kemudian perang pernyataan.
Tapi juga ada drama-drama.
Nah, variabel, kalau kita bicara variabel.
Dan premis-premis dalam Pilkada DKI Jakarta.
Kalau kita lihat, Prof.
Memang sosok Ahok menjadi variable paling penting.
Sebenarnya dalam Pilkada DKI Jakarta.
Siapa pun yang akan dibicarakan.
Apa pun pasti ada hubungannya dengan Ahok.
Melawan Ahok atau mendukung Ahok.
Nah, kalau kita bicara.
Sebelum nanti saya akan menunjukkan sebuah paket liputan.
Atau tayangan tertentu.
Tapi saya ingin Anda bicara secara makro.
Bagaimana kemudian Anda melihat perjalanan Ahok?
Dari sisi Pilkada DKI Jakarta ini, Prof?
Kalau kita melihat pertama menentang partai.
Kemudian masuk menggalang dukungan KTP independen.
Kemudian akhirnya rujuk lagi dengan partai politik.
Kemudian sekarang hubungannya naik turun.
Atau panas dingin dengan PDI Perjuangan.
Pdi Perjuangan ini menjadi variable yang cukup penting.
Nah, dari perjalanan ini.
Apa yang kemudian Anda bisa perspektif Anda?
Menurut saya ada dua ya.
Bukan hanya.
tetapi kalau dilihat posisi pilgub ini
Tetapi.
Kalau dilihat posisi pilgub ini.
Karena selalu dihubung-hubungkan dengan RI 1 ke presiden.
RI 1 juga variabel penting tuh ya? Jadi Golden Globe ini supaya
Nanti ada Oscar.
Seakan-akan yang pentas.
Yang juara di Golden Globe.
Itu kan sebagai prediktor.
Untuk membaca siapa sih pemenang di Piala Oscar ini.
Oh, jadi Pilkada DKI sangat menentukan.
bagaimana dua ribu sembilan belas ini akan peta petanya
Akan sangat menentukan.
Tapi selalu dihubung-hubungkan gitu.
Sebab tidak ada keniscayaan.
Pemenang Golden Globe itu pemenang Oscar.
Tapi orang selalu mengaitkan itu.
Sebab kalau dilihat dari posisi sebagai gubernur.
Ya sama saja dengan Jawa Barat.
Jawa Tengah, Jawa Timur.
Nah, yang kedua.
Ini juga mencerminkan realitas ketimpangan komunikasi.
Antara pusat dan daerah.
Untuk hal-hal kecil sekalipun.
Masa orang Bandung harus mendengarkan artis.
Artis hilang, hilang anting di Jalan Sudirman.
Kan itu nista gitu ya.
Tetapi dalam politik juga seperti itu.
Yang saya lihat dari Bandung.
Ahok itu seperti pendekar loh.
Menangkis ini, menyerang itu.
Tapi tidak pernah terlihat dalam situs-situs kegiatan.
Sedang apa diberitakan, tidak.
Nah, karena konteks itulah.
Ini makin menegaskan bahwa.
Politik selalu dalam keadaan berkonflik.
Bahasanya ini kan sangat ngangenin gitu.
Bahasanya sangat ngangenin.
Mengapa? Karena khas.
Nanti Pak Taufik lebih banyak bicara dari sisi neuroscience.
Tapi bahasanya khas.
Oleh karena itu menurut saya.
Ada dua variabel, selain variabel Ahok.
Posisi pilgub ini dan konstelasi yang terbangun.
Bagaimana ia dengan mesra.
Dengan relawan, memilih jalur independen gitu ya.
Depolitisasi, deparpolisasi yang saya bilang waktu itu.
Ya, jadi Bahasa manusianya apa itu, Prof?
Jadi ada pengeroposan tulang-tulang.
Atau nilai nilai politik.
Dan itu sudah berhasil diperankan dengan baik oleh Ahok. Iya, di awal.
Kemudian karena.
Berbagai interaksi yang.
Menyehatkan, lagi terpinsut lagi.
Oleh partai. Dan sekarang menurut saya.
Ahok juga belum aman.
Sekarang kan nyawanya tersandera oleh partai politik.
Ketika jalur independen sudah tertutup.
Dia bergantung kepada.
Tiga parpol yang mendukung itu.
Dalam politik kan tidak ada janji mati.
Yang ada janji setia.
Jadi menurut saya bukan hanya PDIP.
Bukan hanya Risma.
Yang disebut baper oleh Ahok.
Tapi Ahok sendiri belum aman.
Jadi menurut saya ini kontestasi yang menarik.
Karena memang serba tidak pasti dan masih menjadi puzzle.
Oke, itu Ahok menjadi salah satu variabel.
Yang paling utama memang meskipun tidak satu-satunya.
Tapi menjadi variable yang.
Selalu dibicarakan dalam setiap kesempatan.
Pilkada DKI Jakarta. Dan itu keuntungan bagi Ahok.
Nah, itu keuntungan. Bad news is a good news juga bagi Ahok.
Tapi kalau kita bicara yang menarik.
Dari pernyataan Prof Karim tadi.
Politik itu selalu berkonflik.
Kalau kita lihat Mas Arswendo, Pak Taufik.
Beberapa waktu yang lalu ada sosok baru yang.
Kurang lebih baru dibicarakan kurang lebih.
Satu bulan terakhir, sosok wali kota Surabaya.
Tri Risma hari ini yang kabarnya.
Juga digadang-gadang oleh banyak kelompok.
Untuk menjadi penantang Ahok.
Kalau kita bandingkan dengan calon calon Ahok yang lain.
Penantang Ahok yang lain sudah satu tahun terakhir.
Mas Arswendo, kita berkali kali sudah bicara.
Timbul tenggelam, tidak terlalu.
Bahkan orang yang sudah dicalonkan secara
Resmi seperti Sandiaga Uno saja.
Itu tidak sebesar ambience politiknya.
Seperti yang dilakukan Risma sekarang.
Bahkan terakhir kalau kita lihat ada perang.
Bukan perang pernyataan, mungkin satu.
Kalau Pak Ahok tidak menganggap itu perang.
Karena dia hanya memuji. Tapi Bu Risma menganggap.
Itu adalah pelecehan.
Ini yang menarik antara Risma dan Ahok.
Dua calon yang diperkirakan ya.
Prof Karim tadi sudah bisik-bisik.
Ini kayaknya seru nih pertandingannya.
Kalau Ahok lawan Risma, kita akan lihat.
Sebuah tayangan berikut ini yang melihat.
Perseteruan, bukan perseteruan lah.
Pertarungan yang cukup menarik.
Antara Ahok dan juga Risma.
Meskipun genderang perang pilkada belum juga dimulai.
Gubernur DKI Jakarta.
Mengaku terkejut dengan respon.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Yang menilai Ahok telah menginjak.
Ibu Risma jadi.
Seolah-olah aku diadu domba sama dia.
Sekali kalau semua kepala daerah.
Supaya waktu nyalon gubernur itu.
Bukan SARA gitu loh.
Dalam konferensi pers di Surabaya,
Risma menekankan bahwa dia
Tidak terima dengan pernyataan Ahok.
Dengan Jakarta Selatan.
Semua harus pakai data.
Saya nggak pernah biasa menjelaskan dengan
Nggak pakai data.
Makanya saya tunjukkan apakah kami.
Hanya seperti Jakarta Selatan.
Saya harus tunjukkan.
Ya separuhnya Jakarta gitu.
Dan saya hanya seorang wali kota.
Ahok kemudian mengklarifikasi dan menilai
Banyak yang salah mengartikan pernyataannya.
Aku juga ngerti kok.
Jakarta itu dua kali dari Surabaya.
Aku ngerti. Berarti apa? Bisa Adipura.
Kota Surabaya dengan kota Jakarta.
Adipura itu bandinginnya apa?
Surabaya dengan Jakarta Pusat.
Wali kota sama gubernur.
Beda nama dong.
Jadi itu yang saya maksud.
Setaranya itu kayak Jakarta Selatan.
Jakarta. Kan sama-sama kota.
Emang gua nggak ngerti geografi lu.
Tri Rismaharini membantah.
Jika dirinya marah saat menanggapi.
Pernyataan Ahok soal Surabaya.
Hanya sebesar Jakarta Selatan.
Risma hanya menegaskan.
Dirinya tidak terima jika
Ada yang menginjak harga diri warga.
Enggak, kemarin juga enggak marah, tapi saya aku.
Jelaskan nanti daripada wargaku.
Nanti kalau sudah warga itu.
Jalan kan jadi nggak bagus gitu loh.
Apa namanya, sudahlah saya bilang itu.
Kalau mau diserang.
Aku ya dilokno wis Bu Risma iku goblok.
Bu Risma itu apa namanya?
Wes gak apa-apa, sudah serang ke aku.
Tapi kalau kemudian.
Kota yang di itu kan.
Jadi enggak itu gitu.
Angkat bicara. JK menilai
Perbedaan sudut pandang dan pendapat.
Adalah hal yang biasa.
Meski demikian, JK menyadari.
Di balik ketegangan yang terjadi,
Sebetulnya yang menjadi persoalan.
Dari kedua belah pihak adalah soal.
Kendaraan politik yang bakal
Mengusung kedua tokoh tersebut di
Pilkada DKI Jakarta nanti.
Ini masalah politik.
Sudah. Jadi tergantung.
Ini ke mana nih? Kedua,
Setelah itu tergantung ke rakyat.
Jakarta untuk memilihnya.
Pilihlah yang terbaiklah sesuai dengan.
Hati nurani orang.
Sudah pasti mengikuti pilkada.
DKI Jakarta 2017.
Lewat kendaraan Partai Nasdem.
Hanura, dan Golkar.
Sementara, meski namanya
Masuk ke bursa calon gubernur.
Risma belum pasti akan.
Mengikuti Pilkada DKI Jakarta.
Sebelum ada keputusan politik dari
Megawati Soekarno Putri dan PDI Perjuangan.
Sosok Risma memang paling menarik untuk kita bahas.
Selain sosok Ahok tadi. Kalau kita
Saya akan ke Pak Taufik dulu. Pak Taufik.
Kalau kita lihat ini yang ini pertemuan atau.
Gesekan, kalau kita bisa bilang gesekan.
Terakhir yang cukup menyita.
Perhatian publik habis-habisan nih.
Bagaimana ketika Risma marah ini menjadi.
Apa ya, suara Risma yang paling kencang.
Yang pernah dikeluarkan.
Tentang Pilkada DKI Jakarta dan.
Tentang Ahok. Tapi yang kontras juga, Pak Taufik.
Kalau kita lihat di hari.
Jumat atau Kamis ketika Risma begitu marah-marah.
Kemudian mengatakan ya saya sajalah.
Yang dianggap misalnya goblok.
Atau apa gitu. Jadi.
Semacam melodramatik. Kalau dari
Sosok Risma yang seperti ini, apa yang
Bisa Anda baca, Pak Taufik?
Kan begini ya, saya punya.
Prinsip atau konsep.
Hasil kerja yang baik.
Baik itu bukan cuma kelihatan bagus.
Tapi bahwa memang ke depannya tidak ada.
Neko-neko macam-macam hanya.
Bisa dihasilkan oleh pemimpin yang.
Baik, kalau kita ngomong pemimpin ya.
Nah, dari situ dulu.
Nah, dua orang ini.
Risma dan Ahok.
Dari kacamata saya dua-duanya.
Pemimpin. Yang lain sopo?
Itu jahat banget nih. Ya, bukan.
Ya, ini kan kita batas.
Oh, menganggap sepi yang lain.
Nggak batasin batasin gitu.
Leader. Nah, cuman kan beda.
Ahok tuh kayaknya senang bener.
Jadi emang dari.
Sebentar saya potong Mas Pak Taufik. Kalau kita
Melihat apa yang terjadi 2 hari terakhir ini.
Memang Ahok yang micu? Lah iya. Atau Risma?
Yang terlalu sensitif. Enggak, urusan apa sih?
Ngurusin Risma gitu loh.
Urusan apa? Ini kan.
Gambaran Ahok itu merasa terganggu.
Cangkem sama ini beda loh.
Apalagi di politik, cangkemnya.
A, mikirnya B kan bisa.
Dia khawatir sekali.
Ini sampai saya hitung kasar ya. Kalau
Pemeriksaan maju dan hasilnya tidak.
Direkayasa karena katanya.
Sistem di KPU itu sangat rentan.
Diretas katanya. Rumor.
Kalau itu saya bilang selesai. Makanya.
Ahok panik betul. Ahok panik betul.
Jadi menurut Anda ini bentuk kepanikannya Risma.
Atau bentuk kepanikan Ahok?
Kalau Risma nggak naik dua-dua.
Keras, dua-dua keras.
Tapi tolong bedakan yang satu.
Keras, yang satu keras dan.
Kasar. Lain ini.
Kalau saya ukurannya apa?
Kita pernah punya gubernur yang bagus, yang
Keras tapi tidak kasar dan bangun. Namanya.
Menjadi metropolitan. Itu ukurannya.
Cuman lagi yang pendukung-pendukung.
Dia yang nggak tahu ini.
Sampai mendewakan itu sampai superhero.
Itu karena dia boleh hidup.
Atau masih bayi, masih kanak-kanak waktu.
Tapi menurut Anda sebegitu wajar.
Nggak sih Pak Taufik Anda melihat?
Bagaimana Risma begitu marahnya.
Terhadap Ahok meskipun kalau tadi.
Kita lihat kalau kita baca secara lengkap gitu.
Pernyataan Pak Ahok tidak secara eksplisit.
Mengatakan menjelek jelekan Risma.
Dan Surabaya gitu. Menurut Anda ini
Apa yang ingin ditunjukkan? Apakah dia ingin menunjukkan
Risma untuk pilkada DKI.
Atau memang betul-betul dia sebagai perempuan?
Karena faktor keperempuanannya dia yang.
Enggak juga, menurut saya ini kan.
Kelompok-kelompok sudah banyak mendesak.
Risma untuk maju. Sementara.
Sebagian masyarakat Surabaya bilang.
Di sini aja segala macam. Jadi.
Dalam situasi yang dia juga seperti itu.
Tiba-tiba yang menurut dia.
Kalau orang Betawi bilang.
Gue kan belum tahu nih komandan.
Belum bilang gue maju nggak maju, kenapa lu ngurusin gue?
Dan itu pertanyaan saya.
Saya sampai heran sendiri, urusan apa sih Ahok?
Ngurusin Risma dengan Surabaya diukur.
Itu gambaran kekhawatiran walaupun.
Cangkemnya bilang, saya bilang dia takut banget sama Risma.
Takut banget. Makanya kemudian.
Saya sih mengatakan.
Saya pernah ngomong, saya terbuka, silakan aja.
Kalau mau marah sama saya. Ahok itu kan.
Dari kacamata saya, dia pernah.
Atau masih pernah itu sudah selesai.
Sudah tidak lagi.
Tapi program di otaknya jadi.
Dia pernah mengalami atau sekarang.
Hubungan baik dirinya.
Intrapersonal relationship, hubungan baik dengan diri.
Bahasa manusianya apa tuh? Bahasa manusia gini.
Bete, uring-uringan, marah mulu sama orang.
Nah, hubungan baik itu hubungan baik kita jelek.
Nah, Ahok itu pernah mengalami situasi.
Atau sekarang masih harus selesai. Tapi
Program yang membuat dia.
Udah jadi di kepalanya. Karena dia.
Ngajak orang berantem dulu. Nanti kasar.
Nanti ini. Sampai saya bilang.
Ada yang mengatakan itu hoax juga loh, Pak. Kenapa?
Yang itu disorder-disordernya itu.
Kalau saya sih ya.
Ilmuwan secara ilmiah.
Kecil-kecilan lah.
Jadi intinya dalam konteks 2 hari terakhir.
Antara Risma versus Ahok yang dikatakan ini.
Panas betul memang.
Sengaja Ahok memicu itu sehingga.
Risma terbakar. Saya akan tanya dari
Perspektif budayawan Jawa.
Kemudian Ahok orang.
Sumatera. Kalau kita melihat apa yang
Dipertontonkan. Risma ini kan begitu marah.
Meskipun banyak orang yang mengatakan.
Sama Risma gitu, itu kenapa gitu?
Mas Revo. Tapi dijawabnya lebih asik lagi.
Saya akan kasih Anda kesempatan untuk pikir-pikir.
Karena kami akan jeda sejenak. Tanya Profesor Karim dulu. Kami akan jeda sejenak, kami akan segera kembali usai jeda pariwara berikut ini.
Saya akan ke Mas Arswendo. Tadi sudah Pak Taufik sudah kasih perspektif dari segi bagaimana perilaku.
Pelakunya ternyata memang ini ya karena memang Ahok yang manas-manasin, Ahok yang micu, sehingga reaksi keras dari.
Bu Risma itu dianggap sangat wajar secara politik dan.
satu ratus delapan puluh derajat keesokan harinya menanggapi ahok lagi
apa yang kemudian ingin ditunjukkan
Sebetulnya kalau Bung Budi selalu mengatakan.
Ahok nggak bermaksud keras, Ahok keras.
Ngomong itu keras.
Bahkan kemudian diralat lagi, ya.
Bahwa kemudian, oh iya, maksudnya dia adalah Jakarta Selatan itu dari wilayah gini.
Nah, sangat mungkin sekali Bu Risma ini tersinggung atau dia merasa ini.
Tapi jangan lupa ralatnya Bu Risma ini justru bagus.
Ralatnya justru lebih bagus.
Ketika kamu boleh menghina saya atau menyudutkan saya.
Tapi jangan macam-macam dengan rakyat Surabaya.
Ini politik, udah.
Lu macam-macam bukan karena saya.
Ini orang seluruh Surabaya nanti. Nah.
Warning ini menurut saya.
Orang lain nggak usah nurut karena menurut saya.
Menurut hemat saya, dan saya orangnya selalu hemat.
Ini yang sebenarnya terjadi.
Artinya belum pernah ada komunikasi politik.
Yang bisa seterbuka ini.
Jadi tidak ada Jawa-Jawanya dong sebenarnya.
apa yang kemudian
Justru ini muncul Jawa Timurnya muncul.
Oh, ini Jawa Timur sekali.
Ini ya keluar yang sebenarnya.
Lu jangan macam-macam kalau kamu kasarnya menghina.
Pasti itu hanya pengkategorian atau apa gitu ya.
Ini kamu menyepelekan masyarakat Jawa Timur.
Gua angkat bambu runcing.
Apa yang ingin kemudian di dampak yang kemudian diharapkan?
Oleh Risma kalau melihat pernyataannya keras.
Kemudian diralat besokan harinya. Apa Itu sebenarnya.
Sebelum dia ngeralat ini, ada kata-kata yang paling bagus.
Lu petahana, lu dapat kesempatan unggul.
Kalau lu kalah sebagai petahana, lu berarti bego.
Dia nggak pakai kata bego.
Itu kesempatan kamu terakhir.
Kurang lebihnya gitu.
Dan itu benar.
Tapi Anda lihat memang Ahok begitu ketakutan?
Atau inferior dengan Paling
Kalau paling tidak, Bud ya.
Dengan calon yang lain, Sandiaga Uno datang ke dia.
Bahkan datang ke kantornya, bahkan berteriak mengatakan.
Kantor saya tahun depan.
Nggak ada reaksi apa-apa.
Ini dia bereaksi.
Prof Karim, ini kalau kita lihat.
Risma kemudian membawa bawa tidak hanya pribadi ya.
Tapi juga masyarakat Surabaya.
Kemudian ya seperti ini, kalau saya teringat seperti ketika.
Gubernur Bibit di Jawa Tengah dulu yang berkonflik serupa.
Dengan wakil wali kota Jokowi waktu itu yang.
Agak agak mirip gitu, Prof.
Menurut Anda, apakah kesan melodramatik itu yang mau ditunjukkan?
Sehingga ada gain politik yang kemudian diincar.
Ya, saya menduga ya.
Anda akan mempertanyakan apakah ini skemanya.
From hero to zero kan begitu maksudnya.
Tetapi menurut saya apa pun pernyataan Ahok.
Ini adalah bukti.
Bukti bahwa dia sekurang-kurangnya menganggap Risma itu.
Sebagai penantang yang sangat berarti.
Jadi ada ungkapan kekhawatiran, kecemasan di sana.
Dan ingat pepatah bahwa ya betul.
Ada pepatah yang mengatakan begini.
Jangan pernah bicara tali ketika ada di keluarga yang.
Gue mati buat gantung diri gitu loh.
Jadi ini sebenarnya kemarahan Ahok.
Kecemasan Ahok adalah kekuatan Risma.
Itulah sebabnya ketika pada hari berikutnya.
Ya turun, itu bagus.
Buat apa dia marah terus?
Sebab sebagai test case sudah terjawab bahwa kehadiran dia.
baru saja dianggap risma
Baru saja digadang-gadang.
Baru saja disebut itu sudah membuat Ahok gelisah.
Tapi Anda melihat ada perbedaan yang cukup drastis.
Antara Risman dengan orang-orang yang pernah secara terbuka mendeklarasikan dirinya.
Jadi yang deklarasi kan tidak pernah dikomentari.
Sampai nada kecemasan muncul gitu.
Ada apa dengan Risma?
Ini kekuatan bagi Risma.
Jadi yang kedua, soal gubernur wali kota.
Ingat loh, seorang negarawan akan tahu.
Bahwa keberanian seorang pemimpin itu tidak pernah muncul dari posisi.
Tapi ia akan muncul dari passion.
Dari komitmen dia.
Dan itu ditunjukkan oleh Risma.
Dan dia katakan yang dia cari bukan kursi kan gitu.
Yang dia cari bukan jabatan.
Yang ia bela bukan harga dirinya.
Dia korban kan silakan aja mau dibilang apa Risma.
Tapi jangan pernah.
Di mana mana selalu begitu.
Di Rumania ketika Traian Basescu dijatuhkan dua kali melalui referendum.
Dia katakan saya tidak mencari apa pun.
Saya tidak berjuang untuk apa pun.
Tapi saya bela Rumania yang maju berkali-kali.
Oleh karena itu, ini poin pentingnya.
Ini poin pentingnya adalah sebenarnya Ahok terjebak dengan kata katanya sendiri.
Dia tidak bisa menyembunyikan kesemasannya yang terang benderang.
Dan ini kemudian meningkatkan nilai tawar atau bargain positionnya Risma di partainya sendiri.
Perjuangan sehingga semakin diperhitungkan.
Dan menurut saya Risma adalah salah satu calon yang sangat diperhitungkan.
Dan akan membuat Pilkada DKI itu layak ditonton seperti bertemunya Madrid sama Barcelona di final Champions ya. Gitu.
Jadi semacam ini ya.
Semacam pertandingan yang sangat seru.
Kayak Messi sama Ronaldo.
Ketika Risma kemudian kalau kata Prof Karim bisa menaikkan bargain posisinya di PD Perjuangan.
Ahok begitu sebegitu reaktifnya terhadap Risma.
Karena mungkin Ahok juga masih berharap harap cemas kali ya dengan PDI Perjuangan.
Yang mungkin dia masih ingin dipinang sehingga perjalanan untuk bisa maju lagi dan menang tentunya bisa lebih mudah.
Saya akan hadirkan bagaimana sebuah tayangan yang mencuplik sedikit banyak mengenai panas dingin hubungan antara PD Perjuangan dan juga Gubernur Ahok yang menarik sekali untuk kita simak.
Kemesraan politik antara Megawati Soekarno Putri dan Basuki.
Cahayapurnama yang belakangan dipertontonkan ke publik tampaknya tidak menjamin kartu dukungan PDIP akan diberikan kepada Ahok.
PDIP sebagai partai yang bisa mengusung calon sendiri dalam Pilkada DKI Jakarta tetap bersikeras agar Ahok mengikuti mekanisme partai jika ingin diusung oleh partainya.
Namun Ahok pun tak kalah keras.
Mantan Bupati Belitung Timur ini enggan mendaftar dan mengikuti mekanisme penjaringan di lingkup internal PDI Perjuangan.
Bahkan Ahok menawarkan pasangannya Heru Budi Hartono untuk menjadi kader partai berlambang banteng tersebut.
Sebab sebelumnya Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri sempat meminta Ahok memiliki pasangan yang merupakan kader PDIP.
Bu Mega udah ngomong kok, Ahok kan nggak mau terima KTA kita kan.
Makanya kan wakilnya mesti PDIP dong.
Misalnya kalau ke PDIP gampang, Bu.
Pak Heru aja suruh masuk.
Enggak, kan gue bilang kan kalau memang nggak mau Djarot, mau Heru ya Heru aja suruh masuk PDIP kan.
Sementara Ahok masih yakin Megawati akan memberikan dukungan kepadanya, para pengurus partai sudah terlanjur antipati terhadap Ahok.
Mereka menganggap Ahok tidak menghargai mekanisme partai dan sosok sang ketua umum.
Iya, bagi PDI Perjuangan semua statement-statement Pak Ahok itu sangat menyakitkan. Baik.
Bayangkan Bu Mega di ultimatum, mengaku orangnya Bu Mega, mengaku sangat dekat.
Tapi Bu Mega dikasih ultimatum satu minggu membuat rekom itu apa tidak menyakitkan? Oke.
Kadernya Bu Mega kan kemudian tersinggung, Pak Indra.
Namun di tengah ketegangan hubungan antara PDIP dan Ahok, analis politik dari Poltracking Indonesia, Hanta Yuda,
Beranggapan bahwa Ahok dan PDIP sebenarnya memiliki hubungan yang saling membutuhkan serta menguntungkan.
Jika diusung oleh PDIP, Ahok akan mendapat lawan.

Terlihat bahwa Pak Ahok membutuhkan PDIP.
Posisi tawar PDIP menjadi lebih tinggi karena untuk memenangkan konstelasi DKI.
Tetapi sebaliknya PDIP juga membutuhkan Pak Ahok.
Tadi saya menyitir yang disampaikan oleh Pak Ahmad Basara.
Secara ideologis, secara elektoralis, peluang kemenangan, suka atau tidak suka hasil survei sekarang masih ada di Pak Ahok.
Sementara risiko ketika memunculkan Bu Risma, kalau kalah, Jatimnya akan diperhitungkan.
ya seperti yang tadi
Pas.
Politik memang bergerak dinamis.
Kita akan melihat apakah Megawati akan menjatuhkan pilihannya kepada Ahok yang mempunyai elektabilitas paling tinggi sejauh ini.
Atau mengusung kader internal yang potensial seperti Risma dan calon alternatif yang juga banyak disebut-sebut seperti Komisaris Jenderal Polisi Budi Waseso.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Sampai saat ini belum, kita akan.
Tapi jangan sampai kemudian.
Keberanian, lalu ketegasan itu diekspresikan dengan teriak-teriak sana sini, menyalahkan, berani menyalahkan sana sini.
Kemudian ini kan ingin memastikan bahwa pemimpin ini tidak menjadi sumber konflik.
Tidak menjadi pemicu gesekan masyarakat secara horizontal.
Jadi butuh figur-figur semacam itu.
Jadi tegas itu bagaimana mengekspresikan dengan arif dan bijaksana.
Mayoritas tidak menghendaki lagi incumbent.
Itu tadi hubungan antara PDI Perjuangan dan Ahok ini seperti kalau bahasanya apa namanya Pak Putu Setia.
Ini orang yang mau menikah sudah janjian tapi kok nggak maju-maju ke pelaminan gitu.
Kalau kita melihat ini menarik sekali, Mas Arswendo.
Ya, cuman saya nggak tahu bagaimana dia bisa merumuskan nggak mau sama incumbent gitu.
Nah, yang menarik kalau kita lihat hampir semua elit-elit PDI Perjuangan.
Dari mulai sekjen, kemudian wasekjen.
Sampai tadi ketua-ketua DPP.
Orang orang yang ada di lingkaran Ibu Megawati Soekarno Putri begitu antipati atau begitu tidak sukanya dengan sosok Ahok.
Tapi di saat yang bersamaan Ibu Mega memilih untuk satu mobil dengan Ahok pergi ke Rapimnas Golkar.
Ini drama apa lagi? Apa yang kemudian terlihat inkonsisten?
Atau ini siapa yang, apa menurut Anda, perspektif Anda ini?
Saya susah sekali.
Kalau saya ya pastilah karena.
Mungkin semuanya tahu lah bahwa di PDIP.
Seperti yang secara umum aja ngerti, Bu Mega nomor satu lah ya.
Dia udah menyelesaikan semuanya.
Kalau dia bilang ya, ya di bawah mau macam-macam terserah.
Tapi yang saya menariknya ini adalah kenapa di kelompok yang tadi kita sebut elitnya di PDIP ini begitu ngaconya gitu loh.
Masa tidak menghendaki petahana.
Dari mana data itu gitu loh.
Sementara ada survei-survei yang lainnya.
Enggak, klaim-klaim begini itu makin melemahkan.
Kalau fokusnya misalnya tadi yang disinggung, yang kita sempat munculkan.
Kehadiran Bu Risma something.
Tapi kalau klaim klaim hanya dari elit elit PDIP, enggak.
Itu malah mempertegas kekuatannya bahwa oh ya Ahok memang sesuatu banget gitu.
Menurut Anda dengan aksi politik para kadernya ini yang kemudian kita lihat ada membangun koalisi kekeluargaan bersama partai-partai lain untuk melawan Ahok.
Pernyataan-pernyataannya hampir semuanya menegasikan Ahok.
Menurut Anda apa yang dilakukan oleh partai atau oleh kader PDIP ini kemudian direstui atau mendapatkan lampu hijau nggak dari Megawati?
Apa yang ingin ditunjukkan oleh Megawati?
Enggak, pertimbangan saya nggak ada restu dari Ibu Mega.
Paling nggak ada sinyal sinyal ke arah itu.
Dan ini kan tenang aja.
Dulu pun Bu Mega itu kalau urusan partai luar biasa tegasnya, luar biasa.
Dalam tanda petik kerasnya, kejamnya.
Pemilihan gubernur Jawa Tengah, gubernur Bali dan segala macam. Beliau
Ini titik.
Oke, dengan satu mobilnya Megawati dengan Ahok.
Tahun ini saja ada beberapa peristiwa misalnya ketika launching buku, buku pertama yang dikasih ke Ahok.
Ketika launching DPP misalnya launching kantor, tumpeng pertama yang dikasih kepada Ahok.
Kemarin di Rapimnas Golkar datang satu mobil bersama Presiden Jokowi bersama Ahok.
Apa sih kemudian yang ingin ditunjukkan Bu Mega?
Tapi sampai sekarang juga keputusan belum diambil gitu.
Ya memang karena belum waktu yang ngambil toh.
Seperti Bu Mega bilang, nggak perlu ngambek, nggak usah buru-buru.
Saya nyalonin sendiri masih bisa.
Misalnya kan, nah, buying time-nya ini dengan ini dia tahu.
Oh, orang orang yang memaui Ahok siapa, yang tidak memaui dia siapa. Oh, beliau dalam hal ini luar biasa.
Jangan lupa feeling pertama kali ketika PDIP juga mengajukan Jokowi loh presiden.

Menurut Anda sikap diamnya Mega apa yang ingin ditunjukkan, Mas?
Dan sikap dia mega dan kemudian membiarkan orang-orang di sekelilingnya menegasikan.
Bu Mega ini dengan diam inilah dia menunjukkan bahwa saya senternya di saya. Nggak.
Kalian boleh ngomong apa aja. Kalian bisa menjadi bahasanya Profesor Karim tadi, menjadi buto cakil yang ke sana kemari, saya Arjunanya.
Kalau kita lihat tadi Pak Taufik, ini kalau tadi kata Pak Hanta Yuda tadi, Ahok dan PDIP sama-sama sebenarnya saling membutuhkan.
Ahok membutuhkan PDIP supaya jalannya semakin lapang karena pasti kader-kader PDIP seperti Risma dianggap cukup mengancam.
Makanya dibutuhkan PDIP.
Tapi juga PDIP juga butuh Ahok karena kemungkinan untuk menangnya katanya cukup besar.
Nah, menurut Anda kenapa yang membuat Ahok begitu kekehnya sih tidak mau gitu?
Ayo dong daftar mekanisme partai katanya. Kalau lu daftar selesai deh tuh barang gitu.
Tapi kenapa Ahok nggak mau bahkan tadi menyorongkan kalau mau wakilnya saja?
apa yang ingin ditunjukkan
Tapi Pak Taufik dijawabnya usai.
Jeda berikut ini supaya kita lebih asik diskusinya. Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Apa yang membuat kemudian Gubernur Ahok begitu percaya diri dan tidak mau sedikit mengalah kepada PDI Perjuangan?
Meskipun sudah dikondisikan oleh elit elitnya.
Apa sih yang membuat itu, Pak Taufik?
Dia yakin betul bahwa mungkin keyakinannya punya dasar yang kuat bahwa dia punya hubungan kedekatan emosional dengan Ibu Mega.
Kedekatannya karena apa dan bagaimana saya nggak tahu.

jangan jangan tahu dong
Mestinya. Perkiraan-perkiraan tahu dong. Mas Taufik.
Jangan nanti.
Jangan merendah gitu dong, Pak.
Tapi itu salah satu faktor yang kemudian membuat Ahok sangat percaya diri bahwa dia sudah megang Mega.
Nanti kalau secara politik sih justifikasi bisa lah buat supaya nasional, udahlah.
Sebab politik kan sudah dipegang.
Orang tidak konsisten, dia bilang politik itu cair dan dinamis.
Jadi capek gitu loh.
Tapi kalau dari Kalau kita dibilang kaku.
Kalau gestur dari gestur yang diperlihatkan Ahok dan PD Perjuangan, sebenarnya Ahok tuh kan keras sekali.
Apakah Ahok sebenarnya butuh PDIP nggak sih, Pak?
atau memang sebenarnya sama sekali nggak boleh
Dia butuh Megawati, Ibu Mega.
Dia nggak butuh PDIP.
Yang tahu kalau putusan Ibu Mega A ya PDIP akan jadi.
Ngapain nih ngurusin tuh?
Dia merasa dia tuh kelasnya sama dengan Ibu Mega.
Dia cuma urusan sama Bu Mega.
Dan dia dekat betul, dia tahu betul dekat.
Yang lain buat dia nggak dianggap.
Oh, makanya nggak dianggap, nggak direken sama sekali meskipun.
Pokoknya kalau Ibu Mega bilang, lu diam juga.
Nah, yang
Itu nggak salah.
Artinya pembacanya nggak salah.
Ya kayak gitu. Kemudian kenapa soal reklamasi misalkan.
Karena dia tahu Pak Jokowi dukung dia habis.
Kalau nggak mana berani bentur.
Jadi saya melihat Ahok ini sangat dia cerdik gitu ya, cerdik.
Dia bisa berhitung dan dia akan kencang kalau dia tahu dia kuat.
Kalau dia nggak punya backing yang kuat, Ahok nggak akan berani ngomong banyak.
Diamnya Ibu Mega ini menurut Anda ada sinyal tertentu atau membiarkan anak buahnya?
Biarin aja dulu. Kalau saya.
Kalau saya menghitung ya, Ibu Mega nih kalau dia dukung PDIP dukung sekarang.
Dia akan jadi buntut, ini hitungan saya ya.
Kedua, dengan Ibu Mega diam tadi saya sepakat sama Mas Wenda.
Publik melihat, masyarakat melihat, oh pilkada DKI.
Saya yang menentukan mau ke kiri ke kanan.
Bukan partai-partai yang mana pun.
Yang Ibu Mega harus hitung adalah kalau dia memberikan putusan yang tepat.
Dia akan dapat dukungan dari bukan hanya dari PDIP.
Karena untuk yang pokoknya bukan Ahok.
Dia akan menjadi pahlawan dan PDIP di mata mereka pahlawan.
Tapi bukan berarti Bu Mega dengan diam kurang lebih memberikan lampu hijau kepada anak buahnya untuk mengeroyok Ahok gitu.
Enggak ada ciri-ciri.
Saya baca di itu ya, di running text tadi, nggak tahu saya ngomong TV apa.
Tapi Renectek mengatakan Ibu Mega sudah menentukan Ibu Risma itu menjadi campaign.
Itu pesannya apa itu?
Apa tuh, Pak Taufik?
Kalau mau ada tugas penting, ngapain dikasih tugas yang lain?
Saya akan tanya Prof Karim ini konstelasinya menarik antara PDIP dan Ahok ini.
Naik turunnya luar biasa.
Apa yang kemudian mereka tunjukkan sama sama ini?
Ya sebenarnya kan kata Mas Wendo tadi semua orang tahu ya.
Ibu Mega di PDIP itu seperti ratunya lebah kan gitu.
Dia Mesia kalau bilang dia Mesia ya.
Artinya dia penentu gitu.
Tetapi agak ceroboh juga.
Kalau Ahok menganggap dengan memegang Ibu Mega semua masalah selesai.
Karena ini soal rasa kan gitu.
Jadi saya melihat kemarahan beberapa elit partai juga karena itu.
Karena Ahok hanya butuh PDIP dengan cara meraih Ibu Mega.
Dan kita tahu bagaimana Ibu Mega sudah mengorbankan dirinya untuk marwah PDIP.
Sehingga muncul dilema di sini.
Apa iya dengan memegang Ibu Mega maka PDIP akan mendukung Ahok?
Ini suatu hal yang tidak lazim gitu.
Kalau kita melihat sejarah PDIP dan sejarah Ibu Mega sendiri.
Orang yang mengorbankan dirinya untuk partai.
Sebab dengan mendukung Ahok.
Berarti kan PDIP hanya menjadi pengekor.
Hanya menempatkan orang dua.
Sudah jelas-jelas Ahok tidak mau dibajak oleh PDIP kan gitu.
Sampai-sampai kalau harus mengikuti mekanisme partai.
Mengutus yang lain kan.
Itu yang satu.
Yang kedua menurut saya.
Selain karena ada kedekatan atau apa pun deal dengan Mega.
Jangan lupa kalau dilihat dari kebijakan-kebijakannya.
Ada hubungan istimewa juga antara Ahok dengan Joko Widodo.
Ini jadi variabel penting juga.
Jadi menurut saya dia punya dua kaki yang kuat.
Satu di Mega, dua di Joko Widodo.
Yang pendukung yang lain, pengusaha sudah pasti ada.
Jadi kalau menurut Anda Jokowi pasti akan menjadi.
kalau mau diisiin buat
Kalau beliau-beliau ini lebih terbuka lagi.
Ini tadi pendukung, ini tadi pendukung dalam artian.
Kemungkinannya nggak ada lain kan.
Dana apa yang bisa memperkuat ini kan?
Kalau dilihat dari bagaimana posisi dia sebagai gubernur.
Dari proyek-proyeknya. Nggak mungkin.
Uang dia tidak berseri kok.
Apa akibatnya bagi Ahok dan konstelasi politik DKI?
Jika PDIP mendukung Ahok dengan Jarod misalnya.
Seperti yang banyak kita dengar juga opsi.
Bahkan ini yang menarik.
Ada perbedaan atau perkembangan opsi.
Dulu itu dikatakan opsi pertama adalah mengajukan kader sendiri.
Opsi kedua baru Ahok.
Bahkan kemarin Sekjen Hasto meralatnya.
Opsi pertama justru mendukung Ahok dan.
Apa yang kemudian?
Tanpa merendahkan calon yang lain.
Kalau PDIP mendukung Ahok.
Itu sama artinya dengan final kepagian.
Final kebagian apa itu? Apa?
Artinya ya finalnya udah selesai.
Jadi pertarungan tidak akan seru?
Sebab dalam kalkulasi saya.
Risma lah penantang yang sangat diperhitungkan.
Dan bisa membuat kompetisi ini lebih berharga gitu.
Sekarang aja sudah menimbulkan debar-debar kecil kan.
Dan itu menarik.
Dan itu menarik.
Bagi saya yang hanya ingin melihat kontestasi ini fair gitu ya.
Di mana kekuasaan itu berayun gitu ya.
Dari kekuatan-kekuatan secara normal.
Itu hanya itu yang ditunggu gitu.
Tapi Prof Karim, apa sih yang membuat kalau masih bicara
Mengenai hubungan antara Ahok dan PDIP.
Ahok diminta untuk mendaftar lewat mekanisme partai.
Bahkan beberapa kader mengatakan akan didukung secara penuh.
Kalau Ahok tadinya mau melamar ibaratnya.
Tapi kan Ahok tetap tidak akan melamar.
Nah, apa yang membuat kemudian dia sangat percaya diri tidak mau ikut?
Ahok sendiri tahu kok dalemannya hati PDIP.
Naksir Ahok juga.
Saya ingat ya, saya ingat berkali kali elit PDIP menyatakan bahwa.
Di samping membuka pendaftaran, kan Ahok tidak daftar.
Mereka pun punya mekanisme untuk menjaring aspirasi dari warga DKI.
Inilah jangan nutup mata kita.
Jadi meskipun Ahok tidak daftar, meskipun Ahok tidak daftar.
Tapi dia masih punya pintu masuk melalui aspirasi warga DKI.
Dan itu sah.
Dan PDIP kan mudah bahasa politiknya.
Demi ya, iya, demi menjunjung tinggi aspirasi warga DKI.
Jadi sebenarnya tinggal momentum saja.
Mas Arswendo, kalau kita melihat apa yang dikatakan oleh para kader PDIP.
Yang kemudian menegasikan atau menafikan Ahok.
Bagaimana nantinya jika misalnya ini kan semua kader sudah menyerang Ahok nih.
Kecuali Bu Mega yang diam saja.
Kalau kita berandai andai, Ibu Mega kemudian mendukung pasangan Ahok dan Jarot.
Apa yang kemudian, bagaimana kemudian para politisi yang sudah menyerang Ahok itu?
Harus berbalik atau harus mendukung atau apa yang kira kira akan terjadi nanti?
Sederhana aja kalau gitu, Bud.
Kalau Bu Mega sudah memerintahkan kita atau merestui.
Mereka akan berubah sikap semuanya.
Ya kecairan tadi akan muncul lagi.
Oh iya, sebenarnya kita nggak pernah menolak Orang bisa.
Orang bisa melihat, orang bisa, kita bisa memutar rekamannya berkali-kali.
Nggak penting itu. Nggak penting.
Buat politisi itu nggak penting?
Tapi yang orang barangkali lupa.
Kunjungan Jokowi ke Ibu Mega sebelumnya.
Itu kan urusan Ahok. Saya yakin itu.
Jokowi jadi variabel penting juga, Pak Taufik.
Seberapa penting kemudian Jokowi.
Kemudian mengusung atau menjadi sponsorship bagi Ahok sehingga memperjuangkan ini.
Kalau tidak didukung Jokowi, Ahok itu bukan apa-apa.
Ahok bukan apa-apa.
Sebenarnya begini, kalau itu terjadi ya.
Misalnya PDIP dukung Ahok Jarot.
Bagi PDIP itu bisa jadi keuntungan.
Demikian pula bagi Ahok.
Sebenarnya yang rugi soal legacy.
Apa yang diwariskan proses ini?
Itu yang kita pertanyakan.
Bagaimana tidak, apabila pemimpin sangat mudah merusak komitmennya sendiri.
Apa yang kita harap dari dia?
Dia sudah berkomitmen dengan teman-teman Ahok kan gitu.
Dia sudah berkomitmen untuk mendukung siapa?
Akan berpasangan dengan Heru ketika dia akan diusung dengan relawan.
Lawan.
Kemudian balik gitu.
Jadi kalau itu terjadi, maka tesis saya adalah.
Pilkada DKI hanya memajukan teknik.
Tapi menafikan etik.
Etiknya lemah sekali.
Lemah sekali kalau itu terjadi.
Kalau itu terjadi ya.
Kalau itu terjadi.
Sebab komitmen itu penting.
Bagi PD Perjuangan apa konsekuensi jika mendukung atau tidak mendukung Ahok?
Satu, dia menempatkan dirinya.
Mau menjadi partai yang kedua.
Padahal dia partai suara terbanyak.
Itu kalau mendukung.
Tokoh-tokohnya gitu kan.
Hanya karena pertimbangan kalah menang kan gitu saja sih.
Hanya karena kalah menang, padahal di beberapa daerah.
Dia selalu katakan.
Saya ingat di pilkada serentak Desember dia katakan.
Bahwa tugas kita menghidup hidupkan demokrasi dengan memajukan calon.
Bahkan ketika di Surabaya hanya Bu Risma yang maju.
Dia kan berharap calon lain maju, silakan.
Kan ini kontestasi demokrasi kan gitu.
Jadi menurut saya kalau sampai mendukung Ahok Jarot.
PDIP seperti menelan ludahnya sendiri.
Menjilat ludahnya sendiri.
Dan merendahkan marwah menjadi orang nomor dua.
Demi sebuah kemenangan.
Secara elektoral itu berhasil?
Atau dapat gain politik yang cukup baik?
Atau justru malah kontraproduktif?
Tentu saja yang dipertanyakan itu bukan soal elektoral.
Tapi bagaimana PDIP mencetak kader.
Lagi-lagi ini masalah etik, kader dan juga regenerasi.
Tapi kita akan, oke, kita tidak akan.
Pilkada DKI Jakarta tidak hanya bicara
Ahok, PDIP dan juga Risma.
Tapi juga ada kader-kader lain.
Jangan lupa Sandiaga Uno sudah resmi.
Dicalonkan oleh Partai Gerindra.
Wanita berhati emas juga.
Makanya masih banyak orang-orang lain yang kemudian mendeklarasikan.
Termasuk mantan Menko Maritim Rizal Ramli.
Yang ini sudah belusukan ke mana-mana. Nah.
Masalahnya ketika mata tertuju pada satu pintu.
Dia tidak tahu ada pintu lain sudah Nah.
Masalah kita durasi untuk segmen ini sudah habis.
kita akan lanjutkan di segmen berikutnya
Kami akan jeda sejenak usai jeda berikut ini.
Dalam pertemuan tertutup dengan Gubernur Basuki Cahayapurnama.
Pada Jumat 12 Agustus.
Sandiaga Uno datang sebagai Ketua Asosiasi Pedagang Pasar Seluruh Indonesia.
Sandiaga mengaku lebih banyak mendengarkan keluh kesah Gubernur Ahok.
Ahok merasa keberatan mengenai kader Partai Gerindra.
Yang memakai isu SARA untuk menyerang dirinya.
Ahok pun siap melawan jika kader Gerindra tetap menggunakan isu ini.
Pak Gubernur menyampaikan secara definitif kepada Gerindra.
Dan mungkin nanti saya sampaikan juga kepada pimpinan.
Isu-isu SARA dan primordialisme yang dikedepankan.
Pak Gubernur menyatakan kalau mau berantem.
Gue juga bisa berantem gitu.
Tapi sepertinya Pak Gubernur dendam.
Dendam kesumat kepada oknum-oknum yang dia nggak menyebutkan namanya siapa.
Tapi oknum-oknum tersebut terus mengobarkan isu-isu SARA.
Dan dia akan melawan.
Kedatangan Sandiaga ke Balai Kota.
Sebenarnya digagas oleh Sekretaris Daerah Saifullah.
Untuk membahas mahalnya harga-harga komoditas di pasar tradisional.
Setelah bertemu Saifullah,
Sandiaga menyempatkan diri untuk berbincang dengan Gubernur Ahok.
Ahok mengakui dirinya mengkritik cara kampanye sebagian kader Partai Gerindra.
Yang menurutnya bisa merusak mental bangsa.
Oh, saya cuma kritik.
Saya katakan, saya bukan pengecut.
Sampaikan ke partai Anda, Gerindra.
Kamu ngapain main SARA, merusak mental bangsa ini?
Pertarungan Pilkada DKI Jakarta yang mendapat sorotan luas.
Seharusnya diisi oleh adu gagasan, program kerja, dan rekam jejak.
Yang bisa diterima oleh akal sehat publik.
Sehingga publik tidak hanya mendapatkan tontonan drama pertarungan politik yang seru.
Tapi juga pendidikan demokrasi yang berkualitas.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Jangan lupa kalau bicara Pilkada DKI Jakarta.
Bicara juga mengenai Sandiaga Uno karena sudah diresmikan atau sudah dicalonkan secara resmi.
Oleh Partai Gerindra, partai pemenang kedua terbesar di DKI Jakarta.
Meskipun kalau ingin mencalonkan harus berkoalisi.
Mas Arswendo, kalau Anda melihat ini.
Sandiaga Uno ujuk-ujuk tiba-tiba datang ke quote unquote markas lawannya.
Ini kan base atau markas lawannya.
Kemudian dengan jelas kemudian dengan santainya berbicara dengan Ahok.
Kemudian memberi komentar bahwa Pak Ahok sangat sangat tersinggung, sangat sangat marah.
Terutama mengenai masalah SARA ini.
Apa yang kemudian ingin ditunjukkan sebenarnya oleh Sandiaga?
Sama aja ini blind testnya perusahaan minuman terkenal itu yang saya mengadakan blind test.
Tutup matanya coba yang lebih benar.
Yang mana? Di kota kelahirannya ini semua sama.
Karena dengan itu panggungnya lalu jadi seimbang.
Nah, gua Sandiaga Uno kan masa gua satu level nih sama si Ahok di ruangan ini, di tempat ini dan lain sebagainya.
Yang membuktikan itu adalah nanti.
Masyarakat pemilihnya, terutama karena gini.
Jakarta ini memang menghendakin yang gitu tadi.
Bahkan kita tadi dari awal kan hanya membicarakan Ahok, Bu Risma.
Ya, karakter karakter ini yang dalam tanda petik masih bersih, dalam tanda petik berani.
ini yang kemudian diperlukan
Jadi menurut Anda kalau masih seperti ini Sandiaga Uno kurang bisa mendapat perhatian publik?
Oke. Secara dramaturgi apa sih yang dibutuhkan oleh orang-orang para penantang Ahok?
Ini kita bicara mengenai para penantang Ahok.
Dan mungkin saja Risma.
Kalau tadi kita sudah mengafirmasi bahwa Risma sudah masuk ke level yang atas, tapi.
Yang dikhawatirkan dari gini.
Orang yang memilih Ahok itu bisa simpati pada Risma.
Nah, ini sebenarnya yang berat.
Yang untuk Ahok ini berat kalau hanya dari lawan aja.
Dari dulu pro Ahok apa anti Ahok selalu akan begitu.
Tapi kalau ini yang pro Ahok ini lari ke bukan ke Ahok, ini salah satu bahaya terbesar.
Pak Taufik, apa yang ingin Anda komentari mengenai Sandiaga terutama nih?
Ya, ini kan apa ya?
Kutub yang berseberangan.
Sandiaga Uno santun, halus, ini.
Itu kan berseberangan banget.
Tesa justru ya?
Ya kayak gitu.
Menurut saya tampilan Sandiaga Uno harus lebih atraktif.
Menunjukkan leadershipnya juga kuat.
lebih kurang memang sekarang ini
Harus lebih ini lah.
Jangan terlalu halus lah.
Jakarta tidak butuh sebanyak itulah.
Ya gitu lah.
Dia orang baik.
Nah, tapi Jakarta butuh orang baik dan orang keras yang tidak kasar.
Tapi kalau kita menunjukkan tadi apa yang dikatakan oleh Sandiaga Uno, Pak Gubernur secara definitif mengatakan dia benci dengan Sarah dan Pak Ahok dendam kesumat.
Bahkan diulang-ulang oleh Sandiaga Uno.
Dendam kesumat dengan beberapa kader Gerindra yang berbicara mengenai SARA.
Apa yang kemudian.
Ini kan Sandi kader Partai Gerindra memfetakompli partainya sendiri dengan Ahok.
Ini secara terbuka bahkan dikatakan.
Harusnya kan dia simpan baik-baik.
Itu kelemahan partainya kalau dia misalnya ingin dapat gain politik.
Ya, ini kan kalau politik pernyataan-pernyataan itu kan adalah pesan-pesan yang dikirim agar orang yang melihat memberi makna tertentu.
Contoh, Ahok waktu keluar dari Gerindra, kenapa sih nggak saya keluar?
Udah, tapi disobek di depan publik.
Itu karena pesan ya.
Kita bilang lebay, bahasa politik kan wah, dinamis dan cair hari ini.
Jadi saya tidak membaca sesederhana itu karena terus.
Terang yang memperhatikan buat saya, yang namanya basis nilai transaksional di dunia politik sekarang ini nggak semua, tapi begitu kuat.
Jadi basis nilai-nilai spiritual atau nilai universal itu lupain aja lah.
Jadi orang nggak punya malu.
Itu yang dibilang nggak konsisten kok diketemu istilahnya dinamis dan cair.
Nah, ada lagi yang bergeser ini, bukan saya mohon maaf, kami merubah ini melihat pandangan.
Tapi kami reposisi.
Ini pakai istilah-istilah ini.
Saya orang yang berbicara apa ya, etis, nilai.
Ini cuma bilang, aduh udahlah nggak sih lah.
Nggak usah gitu-gitulah.
Secara etis kalau dari para aktor-aktor ini menurut Anda ada pelajaran etik nggak yang unik?
Ini gini, etika kan, etika itu turunan dalam norma-norma dari nilai-nilai.
Tidak mungkin orang punya etika seperti yang seharusnya.
Etik kan ada basis juga ya.
Etika itu kelompok tertentu yang disebut kode etik.
Lah kalau nilai-nilai basisnya transaksional, kira-kira etikanya etika seperti apa?
Nah itu aja, itu berbanding sama itu.
Nggak mungkin ini transaksi terus orangnya sangat etis, enggak, udah. Dan Sandiaga Uno.
Dan Sandiaga Uno ini ingin menunjukkan kontras itu.
Kontras etik, kontras kualitas, dan kontras sikap dengan.
Ya paling enggak tampilannya lah yang satu santun, baik.
Ini yang satu kasar, keras itu aja.
Tapi kok dia berani beraninya gitu Prof, menurut Anda kok apa yang kemudian gain politik atau citra?
Atau mungkin keuntungan yang ingin diraih Sandiaga Uno dengan masuk ke sarangnya Ahok meskipun dia sebagai asosiasi pedagang pasar ya.
Apakah dia ingin dilihat lebih negarawan gitu?
Apalagi juga yang kedua nih, dia menunjukkan dengan jelas bahwa Pak Ahok itu dendam kesumat, berkali-kali dikatakan itu.
Oke, sebenarnya pesan barunya itu dari kedatangannya Sandiaga saja.
Kedatangan Sandiaga ke rumahnya Ahok.
hanya itu saja
Ahok. Hanya itu saja, bahwa dia sebagai orang yang besar, orang yang legawa, orang yang rendah hati.
Karena apa yang soal pesan bahwa dendam kesumat marah itu kan pesan lama.
apakah maksudnya ingin menunjukkan bahwa ahok ini jadi orangnya dendaman misalnya orangnya kasar atau gimana
Bukan begitu.
Sudah menjadi pengetahuan publik bahwa hubungan Ahok dengan Gerindra itu tidak baik.
Sudah jadi pengetahuan publik.
Namun di tengah kesan publik seperti itu.
Sandiaga Uno yang notabene kader Gerindra, didukung Gerindra, masih mau datang gitu loh.
Jadi jangankan terhadap orang yang menjalin relasi baik-baik saja, bahkan terhadap orang yang posisinya diametral berseberangan saja dia masih datang. Yang buruk itu ya. Berseberangan.
Hanya itu pesan yang bisa didapat bahwa dia punya moralitas yang lebih baik, bisa merangkul siapa saja, punya kebesaran jiwa, termasuk.
Datang ya.
Ya, mau datang.
Termasuk terhadap orang orang yang posisinya beda.
Cukup mencuri perhatian nggak, Prof Karim?
Saya drama kecil-kecilan aja.
Ya, itu hanya catatan kaki sayangnya ya.
Karena kesan wow-nya itu tidak ada.
Karena ketika dia keluar, dia hanya mengulang apa yang sudah menjadi pengetahuan publik.
Tindakan Ahok yang merobek surat itu jauh lebih dramatis.
Ketimbang apa yang dikatakan gitu loh.
Nah, Mas Arsul, dramaturgi seperti apa sih kemudian yang ingin diharapkan oleh Sandiaga?
Apakah missionnya accomplished atau justru mission abort gitu dengan dia mencitrakan dirinya seperti itu?
Dia memang mendapatkan panggung yang sama ini aja sulitnya setengah ampun.
Ya, artinya dia belum dapat equal.
Paling nggak di equalkan ini calon yang serius gitu aja.
Susah kan sekarang ini.
Bukan tidak mungkin akan ada perubahan, tapi sampai sekarang akan susah.
Nah, ini misalnya dia bergerak, misalnya kayak yang di masuk-masuk pasar, dia bilang ini kebijaksanaannya harusnya begini.
Misalnya ya itu mungkin sesuatu.
Nah, harusnya begini, ini adalah kartu truf dia.
Untuk identitas dia bahwa saya dengan santun bisa membereskan misalnya kemacetan, banjir atau apa pun juga.
Jadi harusnya akan berbicara lebih detail mengenai program-program sehingga menunjukkan kontras yang berbeda dengan.
Masyarakat mengetahui itu.
Betul. Kurang ini pernyataannya itu kurang menjual ya menurut saya.
Kalau mengenai isu SARA, Mas Arswendo, tadi kan juga di highlight besar gitu bahwa Pak Ahok dalam kesumat kepada kader Gerindra yang.
Masih hingga saat ini menggunakan isu SARA.
Menurut Anda isu SARA yang dipergunakan ini seberapa dimakan sih masyarakat isu-isu SARA ini sebenarnya?
Sekarang udah nggak terlalu bunyi, udah malah udah agak lama nggak ada efeknya begitu.
Ini nyatanya Ahok masih dari survei dari ini masih muncul aja. Dia diisukan terus menerus, Bud, ya kan.
Menurut Anda para lawannya Ahok ini kemudian mendistorsi isu.
Kemudian menggalang wacana untuk menyerang Ahok dengan isu-isu atau tema-tema tertentu, menurut Anda sudah cukup untuk bisa membuat Ahok mungkin direndahkan atau mungkin agak turun elektabilitasnya gitu nggak?
Kecil kemungkinannya dari itu karena nggak.
Tapi sama, kalau pemujanya Ahok ini, busernya ini tiba-tiba punya pilihan yang lain, itu baru.
Kalau yang benci atau yang nggak suka sama dia dari pertama sudah apa pun juga dilakukan Ahok, dia tetap aja.
Kafir dia tetap aja ini dan lain sebagainya.
Tapi kalau misalnya ini muncul bahkan tokohnya adalah seorang perempuan, ini kan luar biasa sekali.
Pak Taufik, kalau kita lihat dari segi perilaku, apa perilaku yang kemudian bisa menaikkan atau menurunkan citra Ahok yang kita tahu apa namanya akibatnya kepada keterpilihannya Ahok?
Dan kemudian bagaimana cara penantang Ahok untuk bisa mencitrakan perilakunya.
Ini kita tidak bicara mengenai program kerja ya.
Bagaimana perilakunya yang harus dicitrakan sehingga dia bisa, kalau kata Mas Ars tadi, bisa ada di panggung yang equal dengan Ahok sekarang.
Bahkan Sandi saja yang sudah dideklarasikan belum equal sekarang. Apa yang kemudian?
Kan gini, ada pendekatan namanya, saya terjemahkan DNA non biologis manusia, biopsycho socio DNA.
Itu dari kajian, dari pengamatan, bukan yang saya lakukan, mayoritas orang di Indonesia termasuk di Jakarta adalah orang-orang yang maaf aja kebanyakan.
Dia hanya bisa melihat apa yang kelihatan dan seseorang dikatakan kerja kalau kerjaan sesuatu yang kelihatan.
Dan yang dihargai adalah wah, ngomong kiri, ngomong kanan, janjinya bagus, enak didengar, sehingga orang merasakan, wah, kalau dia nih gue dapat sesuatu nih. Bahwa.
Bahwa itu kemudian tidak terbukti, nggak ada urusan gitu.
Nah, Ahok pintar memainkan itu. Dia punya kelebihan ngomong segalanya. Sehingga apa yang terjadi?
Keyakinan yang dibangun di benaknya publik-publik ini selalu memberi makna apa yang dilakukan Ahok dijustifikasi, wah dia bagus. Itu Anda lihat.
Dia nggak kasar, yang kasarnya nggak keluar. Yang keluarnya dia orangnya tegas, dia superhero. Kasarnya di mana?
Maki-maki ibu yang dibilang maling itu menjadi tidak muncul.
Tidak muncul. Apa yang membuat itu tidak muncul? Karena prestasi atau karena hal lain?
Ya memang, ya orang itu di kita beginilah ya.
Mayoritas kita nih maaf aja, ini nggak ada kaitan dengan jenjang pendidikan loh.
Mayoritas kita ini kebanyakan orang yang saya sebut dengan baru bisa melihat apa yang kelihatan, belum mampu merasakan apa yang dirasakan orang lain.
Jadi merasakan nggak mereka bagaimana orang digusur, tindak.
Bagaimana kontras kontras Ahok atau lawan lawan Ahok ini bisa kemudian memperbaiki dirinya sehingga bisa menyalip Ahok dengan citra dan perilaku yang bertentangan.
Menunjukkan yang keras, keluarin gaya leadernya, berikan gambaran yang jelas, bukan dengan berusaha jadi orang baik.
Orang baik nggak cukup.
Ya, saya setuju ya, karena kalau kita melihat pemilihan di Indonesia, yang terpilih itu bukan orang baik gitu ya, tapi orang yang disukai, itu yang pertama.
Yang kedua, membandingkan head to head Ahok dan Risma itu tidak adil ya. Karena satu, Ahok sebagai petahana, dua, dia sudah lama.
Lama digoreng, dipasarkan oleh media. Tetapi menurut saya Risma adalah calon yang potensial bisa menyalip kalau sumber dayanya benar-benar diolah.
Jadi dibanding kandidat-kandidat yang lain, sebenarnya potensi untuk menantang Ahok itu ada pada Risma.
Meskipun karakternya sama mirip ya.
Ya, selain dari karakter, tapi menurut saya adalah lebih karena apa yang dilakukan Risma itu sangat nyata.
Kalau Anda misalnya turun di bandara Juanda, pergi ke kota, Risma melebarkan jalan 2 kali lipat.
Ada menurut saya pemerintah daerah yang berani melebarkan jalan tanpa perlawanan. Itu satu hal saja.
Saja.
Ya, jadi betul ya. Kadang-kadang Risma juga marah ya. Saya ingat ketika Taman Bungkul itu rusak.
Gara-gara pertunjukan bagi-bagi es krim.
Dia marah betul, semua kepala daerah itu bisa marah. Tetapi yang membedakan Risma, dia tidak menerapkan politik angsa gitu loh.
Apa itu, Prof?
Diam tak beranjak tapi berteriak gitu. Tapi dia lakukan hal nyata. Menurut saya itu.
Itu poin positif gitu ya. Poin positif dari dia sekaligus menjadi modal, menjadi kapital untuk dikapitalisasi, mendongkrak popularitasnya.
Dan jangan lupa di Jakarta itu banyak wong Serbja loh.
Iya, paling tidak simpatisannya luar biasa.
Baik, kita akan lihat ini bagaimana apakah para politisi ini hanya akan memainkan drama atau nantinya misalnya dia akan menunjukkan hal-hal yang lebih nyata lagi.
Misalnya kinerja, track record yang paling penting sehingga masyarakat bisa dihadapkan.
Pada apa ya, pendidikan politik atau demokrasi yang lebih berkualitas, tidak hanya drama-drama yang.
Itu penting, tapi tidak akan pernah menyulap kebenaran.
Harus belajar dengan Mas Arswendo bagaimana cara memainkan dramaturgi yang baik.
Terima kasih bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini yang menarik.